Menindaklanjuti laporan warga tentang keberadaan gerombolan bermotor yang kerap meresahkan, polisi pun mulai bertindak tegas.
Di Bogor dan Sukabumi, polisi gencar melakukan razia terhadap gerombolan bermotor.
Selain ditemukan motor tanpa dokumen lengkap, polisi juga menemukan minuman keras dan senjata untuk tawuran.
Petugas gabungan sempat mengejar anggota gerombolan bermotor yang berhamburan di ruas Jalan Sudirman, Kota Bogor.
Mereka dibubarkan paksa lantaran bergerombol hingga tengah malam.
Bahkan ada anggota gerombolan yang mengkonsumsi minuman keras.
Dari penyisiran di sejumlah ruas jalan Kota Bogor, petugas Satpol PP dan Polresta Bogor menyita 20 unit sepeda motor lantaran tidak memiliki dokumen resmi kendaraan.
Sementara 15 orang anggota gerombolan juga turut diamankan.
Petugas menggelar razia gerombolan bermotor demi mengantisipasi tindakan kriminal yang kerap dilakukan anggota geng motor.
Sasarannya semua kegiatan.
Masyarakat dan penyakit masyarakat.
Artinya dalam hal ini kegiatan seperti trek-trekan, terus tawuran maupun orang-orang yang nongkrong ada.
Pinggir jalan yang melebihi jam waktunya akan kita tindak lanjuti dan kita bubarkan.
Sementara itu, petugas Polresta Sukabumi menyita 15 unit motor yang ditinggal kabur para pemiliknya saat menggerebek sebuah gang di Kecamatan Citamiang, Kota Sukabumi.
Polisi juga menemukan beberapa botol miras yang isinya sudah diminum.
Dan sebuah sabuk berkepala gear.
Selain itu, polisi menangkap 5 orang pria yang diduga sebagai anggota gerombolan bermotor.
Selama ini, polisi menerima laporan dari masyarakat yang merasa resah dengan keberadaan gerombolan bermotor.
Apalagi mereka juga tidak jarang membuat kriminal.
Di antaranya, membegal dan merampas sepeda motor milik warga.
Tim Liputan, Transmedia.